Setelah menjalani tes psikologi di Rumah Sakit Angkatan Laut Mintohardjo, Jakarta,
Minggu pagi, para bakal calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Menjalani pemeriksaan narkoba di kantor Badan Narkotika Nasional Jakarta Timur pada siang harinya.
Mereka menjalani tes urin dan memberikan sampel rambut untuk diuji di laboratorium narkoba BNN.
Sedikit berbeda dengan tes narkoba dalam pemilihan kepala daerah sebelumnya.
Untuk pertama kalinya, Komisi Pemilihan Umum mewajibkan.
Bakal calon kepala daerah DKI Jakarta melakukan pemeriksaan sampel rambut.
Sebagian besar KPU daerah di berbagai wilayah hanya mewajibkan pemeriksaan urin.
Yang dapat mendeteksi pengguna narkoba sampai 3 minggu.
Namun KPU DKI Jakarta meminta adanya pemeriksaan tambahan terhadap rambut.
Yang bisa mendeteksi pengguna narkoba sampai 90 hari.
Bagi bakal calon dalam Pilkada DKI 2017.
BNN telah menambah jumlah petugas mengambil sampel dari 3 menjadi 7 personel.
Prinsip seluruh Indonesia ini sebenarnya urin sudah cukup untuk sekarang.
Untuk kegiatan pilkada ini.
Cuman kadang-kadang KPU masih perlu keyakinan.
Maka beberapa wilayah itu mengirim sampel ke BNN.
Bakal calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta Minggu siang.
Selesai menjalani rangkaian pemeriksaan kesehatan, psikologi, dan narkoba.
Yang diselenggarakan oleh KPU DKI Jakarta.
Pemeriksaan akan diserahkan kepada KPU DKI Jakarta paling lambat pada tanggal 28 September.
Pasangan Basuki Cahayapurnama, Jarod Saiful Hidayat.
Tiba di kantor BNN sekitar pukul 12.30 Minggu siang.
Keduanya datang untuk diambil sampel urin serta rambut dalam rangka pemeriksaan narkoba.
Selang 10 menit pasangan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno tiba di lokasi.
Keduanya didampingi sejumlah fungsionaris Partai Gerindra.
Tak lama kemudian pasangan Agus Harimurti.
Silviana Murni.
Menyusul masuk ke dalam fasilitas laboratorium.
Yang telah diakreditasi secara internasional tersebut.
Berbeda dengan pasangan lain, pasangan ini mengajak serta keluarganya masing-masing.
Agus Harimurti didampingi istrinya Anissa Pohan.
Sementara Silviana ditemani putrinya.
Ketika diminta tanggapan terkait pemeriksaan narkoba,
Basuki Cahayapurnama memuji petugas BNN yang mengambil sampel 50 gram rambutnya.
Namun tidak merusak penampilan.
Rambut udah dipotong, bersyukur.
Udah itu aja.
Rambutnya potongannya bagus, nggak pita kan? Enggak.
Sementara itu, Anies Baswedan menilai pemeriksaan narkoba.
Yang baru pertama kali diwajibkan dalam proses pendaftaran kepala daerah.
Sebagai langkah yang baik untuk mencegah pecandu narkoba menjadi kepala daerah.
Kita setuju sekali, kita ingin mereka-mereka yang ditugaskan.
Untuk berada di wilayah publik.
Adalah orang-orang yang terbebas dari segala macam narkoba.
Jadi kami mendukung sekali ini.
Dan salut untuk BNN yang sudah menangani ini untuk seluruh Indonesia.
Senada dengan Anies, Agus Harimurti berharap langkah ini dapat menjadi contoh bagi masyarakat.
Untuk menghindari bahaya narkoba.
Mudah-mudahan ini menjadi contoh yang baik buat seluruh lapisan masyarakat.
Bahwa kita ingin hidup bebas dari narkoba.
Hasil seluruh rangkaian pemeriksaan kesehatan, psikologi, dan narkoba.
Akan diserahkan ke KPUD DKI Jakarta paling lambat tanggal 28 September mendatang.
Bila ada calon yang gagal dalam tahap ini,
Maka partai diberi waktu 4 hari untuk mengajukan calon yang baru.
Arya Dita Utama, Jakarta.
Sebelumnya, ketiga pasangan bakal calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Mengikuti serangkaian tes kesehatan.
Di Rumah Sakit Angkatan Laut Minto Harjo, Jakarta.
Para bakal calon gubernur dan wakil gubernur DKI.
Tiba di Rumah Sakit Mintohardjo sekitar pukul 6.30 pagi.
Pasangan Agus Yudhoyono dan Silviana Murni adalah pasangan pertama yang tiba di lokasi.
Kemudian disusul Basuki Cahayapurnama, Jarod Saiful Hidayat, dan Anies Baswedan pun akhirnya tiba.
Adapun Sandiaga Uno datang terakhir sekitar pukul 7 lebih 30 menit.
Pemeriksaan kejiwaan ketiga pasangan kepala daerah DKI tersebut.
Dimulai pukul 8 pagi.
Menurut tim dokter RS Mintoharjo, hasil tes kejiwaan ini akan diserahkan ke KPUD.
Bersama hasil tes dari Badan Narkotika Nasional pada 28 September 2016. Untuk rik psikologi pagi hari ini sudah.
Disiapkan oleh teman-teman dari Himpunan Psikologi Indonesia. Jadi memang ini kaitan dengan rangkaian seluruh pemeriksaan kesehatan atau sehat fisik, jasmani, rohani, dan bebas narkoba. Hari ini psikologi mereka akan klasikal kurang lebih ya mungkin 30 menit, kemudian setelah itu.